Saudara, di ibu kota di hari Lebaran, stasiun Pasar Senen masih padat pemudik.
PT KAI mencatat hari ini ada 18.825 pemudik yang berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Ke sejumlah tujuan favorit seperti Kota Surabaya, Malang, Solo, Yogyakarta, Kutoarjo, Semarang, dan Purwokerto.
Salah satu pemudik mengaku baru bisa berangkat mudik di hari raya.
Karena kesulitan mendapat tiket keberangkatan sebelum hari raya.
PT KAI mencatat tahun ini terjadi lonjakan jumlah pemudik sebanyak 8 hingga 10% dibanding tahun lalu.
Sementara puncak arus balik di Stasiun Pasar Senen diprediksi akan terjadi pada 15 April mendatang.
Kini kita pantau suasana mudik Hari Raya Idul Fitri di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Dian Silitonga di sana.
Dian, di hari pertama Idul Fitri, apakah masih banyak pemudik yang justru baru berangkat?
Masih cukup banyak, Glenis, pemudik yang baru berangkat di hari pertama Lebaran hari ini.
Meskipun memang tidak sepadat hari kemarin, turun signifikan jumlah atau angka jumlah pemudiknya.
Kalau kemarin ini kita ingat jumlah penumpang mencapai lebih dari 24 ribu.
Dan kalau kita akumulasikan selama periode angkutan Lebaran mulai dari tanggal 31 Maret hingga hari ini.
PT KAI mencatat ini sudah memberangkatkan sekitar lebih dari 674 ribu pemudik.
Yang tentu saja tidak hanya berangkat dari stasiun Pasar Senen, tapi juga terbagi.
Ada yang berangkat dari stasiun Gambir.
Nah, betul kalau tadi saya ngobrol dengan beberapa calon pemudik.
Mereka mengaku baru bisa berangkat mudik.
Di hari pertama Lebaran karena memang mereka tidak kebagian tiket.
Dan tadi salah satu pemudik juga mengaku bahwa mudik kali ini agak berbeda.
Karena mereka harus berjibaku.
Terutama dalam hal pembelian tiket.
Nah, untuk mengakomodasi masyarakat atau calon pemudik yang tidak kedapatan tiket mudik kereta api.
Maka PT KAI sebenarnya menyediakan layanan kereta api tambahan.
Sebanyak 18 kereta api setiap harinya.
Yang tentu saja keberangkatannya juga terbagi tidak hanya dari stasiun Pasar Senen.
Tetapi juga dari stasiun Gambir.
Nah, kemudian selama periode angkutan Lebaran.
PT KAI juga masih terus membuka penjualan tiket.
Baik secara online maupun juga secara go show atau pembelian di tempat.
Meskipun kerap dikeluhkan sulit oleh calon penumpang atau calon pemudik.
Lalu kapan prediksi arus balik
Moda transportasi kereta api akan terjadi?
Ini arus balik akan mulai terjadi pada tanggal 12 April hingga 21 April mendatang.
Tetapi untuk puncak arus balik ini diprediksi akan terjadi pada tanggal 15 April mendatang.
Dengan jumlah penumpang yang sudah membeli tiket ini tercatat sebanyak lebih dari 44.000 penumpang.
Angka ini berbeda tipis dengan angka penumpang.
Yang lalu, Glenis, yang angkanya mencapai lebih dari 47 ribu penumpang.
Nah, tentu ini bisa menjadi catatan bagi para pemudik yang belum membeli tiket kepulangan.
Ini supaya bisa membeli tiket kepulangan di luar dari tanggal puncak arus balik.
Tentu saja untuk mengantisipasi supaya tidak terjadi penumpukan yang berlebih di area stasiun.
Karena juga memang tiket pesawat pasca Lebaran atau di periode arus balik ini masih tersedia cukup banyak.

Nah, tidak hanya mencatat angka keberangkatan, tetapi PT KAI hari ini juga mencatat angka kedatangan, Glenis.
Khususnya di stasiun Pasar Senen ini per hari ini tercatat ada pemudik yang sudah kembali ke Jakarta.
Melalui stasiun Pasar Senen sebanyak 5.718 penumpang.
Jadi nampaknya memang pemudik sudah mulai.
Ada yang kembali ke Jakarta mulai di hari pertama Lebaran hari ini.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Dian Silitonga langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.